Biaya pembedahan dengan teknik robotic surgery di Indonesia lebih terjangkau bila dibandingkan dengan beberapa negara tetangga.
Itu akan mengalami kondisi yang disebut sebagai inflamasi ya.
Jika kita bisa memanfaatkan utang untuk kegiatan produktif dengan bijak, utang akan dapat membantu tujuan finansial kita.
Sehingga beberapa hal terutama yang paling mendapat atensi netizen adalah karena dibukanya rekrutmen seleksi BUMN.
Kalau di toko yang satu ini beda lagi, baju yang digemari pembeli.
Systemic lupus erythematosus dan systemic sclerosis adalah beberapa jenis penyakit autoimun.